Kecelakaan maut kembali terjadi di Probolinggo.
Seorang pelajar kritis setelah bertabrakan dengan truk Fuso.
Sementara di Pacitan, diduga karena sopir mengantuk, sebuah minibus pembawa rombongan wisatawan masuk ke jurang sedalam 20 meter.
Akibatnya, sang sopir tewas, sementara 11 penumpang lainnya mengalami luka-luka. Ilham Ilyasa, remaja berusia 17 tahun warga desa Gending, Probolinggo ini tergeletak di tengah
Tubuh berlumuran darah usai bertabrakan dengan truk Fuso di jalur Pantura Kraksaan Probolinggo Rabu petang. Korban selanjutnya dievakuasi ke rumah sakit setempat karena mengalami luka serius.
Pada bagian wajah dan dada. Korban tabrakan dengan truk dari arah berlawanan saat hendak mendahului kendaraan di depannya. Diduga ugal-ugalan, korban memaksa menyalip hingga tabrakan tak terhindarkan.
Kerasnya benturan membuat korban terpental, sedangkan truk Fuso langsung melarikan diri.
Sementara di Pacitan, seorang sopir minibus, Saifuddin, warga Jombang tewas saat dievakuasi ke Puskesmas Gunung Pacitan.
Korban tewas setelah minibus yang dikemudikannya masuk jurang sedalam 20 meter di jalur wisata Pantai Klayar.
Tepatnya di Desa Bomo, Kecamatan Punung, Pacitan.
Sedianya korban mengantar 11 mahasiswa.
Universitas Pesantren Tinggi Darul Ulum Jombang hendak berwisata ke Pantai Klayar.
Kecelakaan tunggal ini terjadi diduga akibat sopir mengantuk sehingga hilang kendali dan terjun ke jurang.
Sementara itu, akibat kecelakaan ini, 11 penumpang lain mengalami luka-luka.
Hingga kini polisi dari Satlantas Polres Pacitan masih melakukan penyelidikan terkait penyebab pasti kecelakaan tunggal ini. Tim Liputan.